Sejumlah mahasiswa dari berbagai perguruan tinggi di Indonesia bertemu dengan Komisi 10 DPR memprotes kenaikan uang kuliah tunggal.
Mahasiswa menilai kenaikan ini tidak hanya berdampak pada universitas tapi juga keluarga mahasiswa.
Salah satunya disampaikan oleh mahasiswa Universitas Negeri Yogyakarta.
Tidak hanya memprotes kenaikan harga uang kuliah tunggal, juga ada penambahan golongan UKT semula mencapai 7, saat ini mencapai 10.
Sekarang ini kita mencapai 10 golongan.
Yang mana seperti yang mungkin saya rasakan, saya sebagai mahasiswa dari Fakultas Vokasi dengan keterbatasan fasilitas, keterbatasan sarana prasarana.
Bahkan UKT tertinggi di Fakultas Vokasi itu mencapai 14 juta, itu di golongan 10.
Kalau dibayang-bayangkan gitu ya, dengan alasan mereka karena semua naik, kondisi dengan inflasi.
Yang merasakan itu bukan hanya universitas gitu, tapi orang tua yang menjadi bapak dan ibu dari mahasiswa pun merasakan seperti itu.
Jadi dirasa itu akan semakin menyiksa mereka gitu.
Keluhan soal UKT ini juga disampaikan oleh Ketua BEM Universitas Jenderal Sudirman di rapat dengar pendapat bersama Komisi 10 DPR.
Ia menyebut kenaikan UKT di Universitas Jenderal Sudirman mencapai 500%.
UKT di Unsoed ini naik melambung sangat jauh tinggi.
Naik bisa 300 sampai 500%.
Contohlah di fakultas saya sendiri, saya dari Fakultas Peternakan.
Itu yang sebelumnya Rp2.500.000 sekarang naik menjadi 14 juta.
Bagaimana kita tidak marah dengan hasil seperti itu, gitu.
Akhirnya di tanggal 3 Mei kemarin itu kita audiensi terakhir dengan pihak rektorat.
Tahun 2024 sudah dicabut.
Ini adalah peraturan yang mengatur tentang UKT ini.
Dicabut diganti dengan Peraturan Rektor nomor 9 tahun 2020.
Tetapi digantinya pun menurut kami itu masih belum menjawab segala tuntutan kami.
Contohlah balik lagi di fakultas saya.
Itu hanya turun untuk golongan terbesarnya.
Untuk golongan terbesarnya hanya turun 81.000.
Benar-benar menjadi keresahan kami.
Sementara itu, mahasiswa Universitas Riau juga mengeluhkan tingginya uang kuliah tunggal.
Mereka menilai kenaikan UKT tidak logis.
Contohnya, mahasiswa dengan penghasilan orang tua sebesar 2 juta rupiah.
Tetap harus membayar UKT golongan 8 sebesar Rp8.700.000.
Hari ini sudah tidak logis lagi.
Kami yang mungkin secara letak geografis cukup jauh dari ibu kota.
Merasakan UKT itu sangat tinggi sekali, Bapak.
Ketentuan UKT tersendiri itu tidak fleksibel dan tidak mencerminkan keterbukaan.
Bahkan teman-teman yang mungkin calon mahasiswa baru.
Secara ekonomi keluarganya yang cuman 2 juta per bulan.
Itu dikenakan UKT 8 Bapak Ibu.
UKT 8 di Unri itu angkanya 8
Jadi secara hitung-hitung saja perlu 4 bulan gaji orang tuanya baru bisa membayar UKT.
50-an mahasiswa melaporkan untuk tidak lanjut sebagai mahasiswa baru.
Kemendikbudristek Dikti menanggapi protes uang kuliah tunggal yang dinilai mahal.
PLT Sekretaris Direktorat Jenderal Pendidikan Tinggi Kemendikbud.
Menyatakan bahwa pendidikan tinggi merupakan tertiary education.
Atau pilihan yang tidak masuk wajib belajar 12 tahun.
PLT Sekretaris Direktorat Jenderal Pendidikan Tinggi Kemendikbud, Cici Sri.
Cahyandari menyebut bahwa pendidikan tinggi
Di Indonesia belum bisa gratis seperti di negara lain.
Alasannya karena bantuan operasional perguruan tinggi negeri BOPTN.
Belum bisa menutupi semua kebutuhan operasional.
Cici juga menyatakan pendidikan tinggi tidak masuk wajib belajar 12 tahun.
Dan merupakan pendidikan tersier atau pilihan.
Ini teman-teman sekalian, kita dasarkan sebagai untuk kemudian sebenarnya ini tanggungan biaya.
Agar penyelenggaraan pendidikan itu memenuhi standar mutu. Nah,
Tetapi dari sisi yang lain kita bisa melihat bahwa pendidikan tinggi ini adalah tertiary education.
Jadi bukan wajib belajar.
Artinya tidak seluruhnya lulusan SLTA, SMK itu wajib masuk perguruan tinggi.
Ini sifatnya adalah pilihan.
Saudara, sebelumnya pada Januari lalu Presiden Jokowi mengaku kaget karena menerima laporan.
Angka rasio penduduk Indonesia berpendidikan S2 dan S3 hanya 0,5.
Jokowi menyebut angka rasio itu sangat rendah dibandingkan negara tetangga.
Seperti Vietnam dan Malaysia.
Dan rasio penduduk berpendidikan S2 dan S3 terhadap populasi produktif itu juga masih sangat rendah sekali kita ini.
Indonesia itu di angka
Negara tetangga kita, Vietnam, Malaysia, sudah di angka 2,5.
9,8%. Berdasarkan data Kemendikbud, lulusan SMA atau sederajat di tahun 2020 sebanyak 4,3 juta.
Angka ini naik di 2 tahun berikutnya menjadi 6,6 juta orang dan 6,7 juta orang.
Meski jumlahnya besar, angka kelulusan SMA terbilang kecil mengingat penduduk Indonesia yang jumlahnya mencapai 270 juta orang.
Lalu bagaimana dengan tingkat kelulusan di jenjang sarjana, Saudara?
Di tahun 2020 ada 1.042.000 orang lulus S1.
Di tahun 2021 jumlah meningkat.
Menjadi 1.158.000 orang.
Sementara di tahun 2022 yang lulus sarjana sebanyak 1.282.000 orang.
Serupa dengan lulusan SMA, meski jumlahnya besar, angka kelulusan sarjana ini boleh dikata sangatlah kecil mengingat penduduk Indonesia yang jumlahnya ini mencapai 270 juta orang.
Sebelumnya dari Kemendikbud sempat menjelaskan bahwa uang kuliah tunggal ini dibayarkan setiap semester.
Hari ini, Saudara, Badan Eksekutif Mahasiswa dari berbagai kampus ini bertemu dengan Komisi 10 DPR untuk memprotes UKT mahal.
Apa yang dihasilkan dari pertemuan tersebut kita perbincangkan bersama dengan Syaiful Huda, Ketua Komisi 10 DPR, dan juga ada Cecep Darmawan, pengamat pendidikan.
Selamat petang Bapak-bapak, sehat selalu.
Pak Saiful, setelah tadi pertemuan dengan mahasiswa, mendengar keluhan langsung yang disampaikan oleh para BEM ini, ketua BEM ini, apa langkah lanjutan dari DPR?
Ya, sebenarnya gayung bersambut. Sebelumnya kami sudah merespon keras sebenarnya menyangkut soal kenaikan UKT mendadak.
Betul-betul mendadak. Kami pun di Komisi 10 cukup kaget sekali dengan ada skema baru kenaikan UKT.
Nah, tadi sebenarnya kulminasi dari aspirasi yang disampaikan oleh para mahasiswa hampir sebulan setengah terakhir.
Kami tadi sampaikan salah satu respon yang kami ingin cepat direspon oleh pemerintah.
Kita minta pemerintah, terutama Kemendikbud, untuk mencabut Permen nomor 2 tahun 2024.
Karena di situ mengatur terkait dengan standar UKT.
Atau standar satuan pembiayaan.
Di situlah lalu menjadi rujukan dari para rektorat, para pihak kampus.
Yang lalu mentafsirkan bahwa diperbolehkan untuk melakukan penaikan UKT. Itu yang pertama.
Yang kedua, kebetulan 2 hari sebelumnya, karena kebetulan kami baru masuk masa sidang kelima ini.
Kami merespon terkait dengan dinamika pembiayaan pendidikan kita yang terus.
Naik ini, kami sudah membentuk panja pembiayaan pendidikan.
Jadi panja ini akan bekerja selama 2 bulan ini untuk memastikan pemerintah harus punya standar baku.
Yang lalu tidak bisa diutak atik di tengah jalan bagi kampus mana pun, termasuk bagi sekolah mana pun.
Indeks biaya pendidikan kita ini penting untuk ditetapkan oleh pemerintah.
Supaya volume APBN kita betul-betul diafirmasi untuk pendidikan.
Pendidikan kita yang setara itu dengan 665 triliun, yang dikelola oleh Kemendikbud hanya 85 triliun.
Jadi masih jauh sekali dan itulah lalu kenapa termasuk berisiko terhadap pembiayaan pemerintah terhadap perguruan tinggi.
Yang ketiga, kami ingin mempertegas cara pandang Kemendikbud melalui Prof. Cici bahwa pendidikan tinggi adalah tertiary education.
Itu dalam banyak hal salah itu.
Tidak relevan lagi untuk disampaikan.
Kalau cara pandang ini dipakai oleh Kemendikbud, itu berisiko betul bagi masa depan anak anak kita untuk bisa melanjutkan jenjang perguruan tinggi.
Karena itu kita minta statement itu untuk bisa dicabut.
Dan diklarifikasi supaya clear bahwa cara pandang Kemendikbud jangan menempatkan pendidikan tinggi hanya sebagai tertiary education.
Itu nggak relevan lagi untuk dipakai standar itu.
Bahkan semestinya dengan indeks tadi itu, angka rasio yang sangat masih kecil itu, semestinya menjadi picu bagi pemerintah untuk menaikkan anggaran pendidikan.
Yang semestinya menjadi hak warga negara kita.
Oke, baik, saya tahan dulu di sana, Pak Saiful. Saya ke Pak Cecep dulu.
Kalau Pak Cecep sendiri melihat bagaimana ini? Apa yang bisa Anda cermati dari apa yang muncul belakangan ini?
Kenaikan disebutkan tadi oleh BEM Unri ya, sampai 500% kenaikannya.
Ya, ini menurut saya pemerintah harus cepat turun tangan ya.
Padahal presiden kan sudah mengingatkan tuh betapa ya lulusan kita itu dibanding dengan negara lain, khususnya di S1, S2, S3 masih tertinggal.
Dan data dari kita juga kan yang melanjutkan dari SLTA ke perguruan tinggi itu hanya 31.
Nah, itu kan artinya ya rata rata lama sekolah kita yang juga masih jauh ya, masih 8, sekian.
Ini kalau perguruan tinggi makin mahal artinya ini sudah terjadi liberalisasi.
Diserahkan pada pasar. Apalagi tadi ya dari Kemendikbud menyebutnya apa? Tersier.
Menurut saya betul keliru harus dicabut tuh. Ya.
Itu berbahaya itu bagi bangsa dan negara. Seakan-akan lepas tangan.
Ya, dan pendidikan kan masih ranah publik dan tidak boleh pendidikan menjadi swastanisasi, liberalisasi ya.
Jadi persoalan utama menurut saya sepakat nih Pak Saiful ya. Persoalan utama itu tadi yang disebut berapa 85 triliun ya.
Untuk pendidikan tinggi itu terlalu kecil.
Dan nomenklatur 20% pendidikan nih persoalannya di sini.
Ini yang harus dikaji ulang ya. Bagaimana 20% itu tepat sasaran, jangan lagi dibebani oleh gaji guru, gaji dosen, dan nomenklatur lain.
Di luar operasional dan investasi untuk pendidikan.
Jadi DPR, nah untuk ke depan nih, ya 20% itu khusus lah untuk investasi dan operasional pendidikan.
Dan kementerian lain yang tentu juga mungkin.
Sebenarnya kami ya, saya yakin lah.
Yang mestinya juga sebetulnya kampus harus kreatif.
Jadi awalnya dari situ dulu soal.
Anggaran yang tidak proporsional.
Maka ada lonjak seperti ini.
Tidak proporsional dan tidak berkeadilan.
Kalau kita hitung semua negeri swasta kan ada
1.500-nya. Betul ya Pak Saiful? Kurang lebih segitu.
Pak Saiful, jadi ini kalau tadi Anda
Menyatakan bahwa ada beberapa
Catatan yang akan disampaikan pemerintah.
Lebih detail soal anggaran pendidikan ini.
Mulai minggu depan kita akan memanggil.
Semua hasil rekomendasi panja.
Yang rencana hanya 2 bulan ini.
Cara baru dan menggunakan alokasi baru.
Sudah lama terus kita suarakan. Iya.
Tadi saya sampaikan 85 triliun itu keseluruhan.
Yang untuk perguruan tinggi hanya 35.
Ini kalau DPR mendorongnya mau gimana nih?
Sekarang anggaran untuk pendidikan itu.
Kalau DPR mau mendorong menaikkan jumlahnya.
Atau pembagiannya yang lebih proporsional?
Lebih kepada porsi yang harus dikelola.
Oke, berarti menambah lebih dari 20%.
Setara dengan 665 triliun.
Paling tidak dikelola oleh Kemendikbud.
Biaya operasional yang bisa diberikan.
Pemerintah kepada kampus-kampus kita.
Bisa sesuai dengan kebutuhan.
Tapi itu hal yang possible tidak sih Pak Saiful?
Bisa dialokasikan untuk anggaran.
Bahwa soal pendidikan adalah prioritas.
Dan tulang punggung masa depan kita.
Dari 665 triliun kami harap.
Merekomendasikan tolong coba ditambahkan deh.
Kemendikbud tidak 85 triliun.
Beberapa isu pokok pendidikan kita.
Yang hari ini menjadi persoalan. Oke. Pak.
Cecep, kita kan bicara 2045 Indonesia emas.
Edukasi yang bagus untuk menciptakan Indonesia.
Anda melihat apa yang bisa step by step.
Ya, saya kira ini momentum baik ya di 2024.
Karena di 2024 ini harus segera menyusun.
2025 RPJP termasuk bidang pendidikan.
Dengan kawan-kawan, pendidikan munculkan.
Secara khusus ya, tapi pendidikan.
Sumber daya manusia. Satu saja bidang pendidikannya.
Bagaimana Indonesia emas ya.
Roadmapnya per 5 tahun di RPJM-nya nanti.
Sehingga termasuk anggaran pendidikan.
Itu harus untuk operasional investasi saja.
Saya khawatir jadi Indonesia cemas nanti, Kang Epul.
Tidak cemas dan jadi Indonesia emas.
Tolong 20% untuk investasi.
Dan orang-orang yang dari kelompok marginal.
Beasiswa. Kalau itu dilakukan.
Kami juga sudah mencoba sebenarnya untuk
Sampai dengan kita menayangkan saat ini.
Terima kasih Ketua Komisi 10 DPR.
Sudah berbagi pandangan bersama kami.